Anggaran pendapatan dan belanja negara APBN 2018 tidak lagi menjadi sumber pertumbuhan ekonomi.
Dengan menjaga kualitasnya, pemerintah berupaya.
Melihat tren tahun 2017, pertumbuhan ekonomi 2018 akan ditopang oleh sektor konsumsi rumah tangga.
Minimnya kenaikan tersebut, pemerintah berusaha menjaga defisit keseimbangan primer.
Dari 178 triliun rupiah tahun 2017 menjadi 87 triliun rupiah tahun 2018.
2,2%. Itu kalau pertumbuhan pajak cukup bisa dicapai oleh teman-teman pajak.
Secara penerimaan ya, dan secara pengeluaran udah tertata dengan baik.
Lalu kita punya keinginan memperbaiki kualitas APBN dari sisi defisit primernya.
Kami itu bisa dicapai, jadi resikonya tuh rendah.